Usai pernyataan Gubernur NTB Zainul Majdi atau yang lebih dikenal dengan sebutan Tuan Guru Bajang atau TGB.
Soal dukungannya kepada Presiden Joko Widodo, partai oposisi seperti Gerindra mengaku terkaget-kaget atas sikap TGB itu.
Sebaliknya, kubu parpol koalisi pengusung Joko Widodo menyambut baik langkah anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat tersebut.
Nama Muhammad Zainul Majdi alias Tuan Guru Bajang menjadi sorotan.
Usai menyatakan dukungannya kepada Presiden Joko Widodo untuk melanjutkan kepemimpinan di periode kedua.
Menurut saya, untuk kasus saya, itu NTB membutuhkan dua periode.
Konteks NTB dengan segala keterbatasannya dengan penduduk sekitar 5,1 juta itu membutuhkan dua periode.
Nah, untuk Indonesia menurut saya fair.
Kalau kita memberikan kesempatan kepada pemimpin untuk melaksanakan visi visinya secara berkelanjutan di dalam dua periode.
Pernyataan sikap dari Tuan Guru Bajang ini membuat partai oposisi seperti Gerindra terkejut.
Anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade kepada detik.com mengaku kaget mengapa tiba-tiba TGB ada di kubu Jokowi.
Sehari selang pernyataan Tuan Guru Bajang, Persaudaraan Alumni 212 pun mencoret nama TGB dalam daftar rekomendasi calon presiden.
Juru bicara PA 212 Novel Bamukmin kepada cnnindonesia.com menilai keputusan untuk tidak mendukung Jokowi adalah alasan pencoretan nama TGB.
Selain itu, Novel pun menyebut TGB telah mengorbankan harga diri ulama demi jabatan dan mungkin materi.
Padahal sebelumnya TGB masuk dalam 5 capres yang akan didukung PA 212.
Karena statusnya sebagai ulama, bukan sebagai politikus Demokrat.
Sebaliknya, sejumlah kubu parpol koalisi pengusung Jokowi menyambut baik sikap TGB itu.
Dihimpun detik.com, Ketua DPP PDIP Hendrawan Supratikno mengaku gembira dan menebak TGB terkesan oleh kinerja Jokowi.
Hal senada disampaikan Partai Golkar.
Ketua DPP Golkar Ace Hasan Syadzily menyatakan TGB bisa memenangkan Jokowi di Pilpres.

Salah satu wilayah kekalahan Jokowi pada Pilpres 2004.
Sementara itu, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto menegaskan.
Pilihan politik Tuan Guru Bajang merupakan sikap pribadi dan tidak mencerminkan keputusan partai.
Yang disampaikan Pak TGB tentunya ini adalah pendapat pribadi.
Karena kalau pendapat dari partai tentunya yang menyampaikan dari DPP.
Dan ini adalah pendapat pribadi sehingga tentunya terlepas dari.
Pendapat dari Partai Demokrat.
Tentunya anggota majelis tinggi semuanya mempunyai juga hak.
Hingga saat ini Partai Demokrat belum mengambil keputusan siapa yang akan diusung sebagai capres dan cawapres pada Pilpres 2024.
Keputusan soal capres dan cawapres akan diambil dalam rapat majelis tinggi partai.
Yang beranggotakan 9 orang termasuk Tuan Guru Bajang.
TGB atau Tuan Guru Bajang mendukung petahana Joko Widodo sampai dua periode.
Bagaimana sikap oposisi dan bagaimana sikap partai-partai pendukung koalisi Jokowi.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio Aceh.
Hasan Satsili, Ketua DPP Partai Golkar. Selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Kemudian ada Siti Zuhro, analis politik senior LIPI. Selamat malam.
Malam, Mas.
masih memantau peta politikan tanah airnya ya menjelang dua ribu sembilan belas ya
2019 ya.
Oke, dan melalui sambungan telepon sudah ada Ferry Juliantono.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Bang Ferry, selamat malam.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, rupanya kepentingan mendadak ya sudah dipanggil ketua umum.
Ini ada hal yang krusial berarti ini ya.
Ya, ini ada mendadak ya, minta maaf.
Hadir karena habis pertemuan dengan Pak Prabowo, dengan Pak Arief Hasan tadi.
Bang Ferry, nah sekarang kalau kita lihat sikap dari Gerindra sendiri seperti apa?
Melihat seorang atau sosok TGB Tuan Guru Bajang.
Yang kemudian menyatakan secara terbuka bahwa sebaiknya Presiden Joko Widodo.
Bisa memimpin selama dua periode.
Ini bisa juga diartikan sebagai sebuah dukungan untuk 2019 ke depan.
Bagaimana Gerindra melihat ini, Bang Ferry?
Ya, pertama saya tentu mengapresiasi bahwa Tuan Guru Bajang merupakan salah satu tokoh Islam.
Kepala daerah yang berhasil.
Dan sebenarnya kami juga.
Berharap bisa berada dalam satu barisan.
Tuan Guru Bajang ini.
Jadi kalau kemudian saya harus menanggapi.
Pak Tuan Guru Bajang.
Menurut saya ya itu pernyataan.
Yang sifatnya sangat pribadi.
Yang ngerti maksudnya.
Dan bisa jadi ya.
Saya kan nggak tahu apakah.
Pak Tuan Guru Bajang.
Kemudian melontarkan pernyataan.
Soal-soal seperti apa kira-kira bang?
Mudah-mudahan itu satu bentuk keikhlasan.
Kemudian mengeluarkan pernyataan itu.
Sebab pertama karena memang.
Ngefans, artinya memang.
Memang ada. Setuju ya?
Sangat tinggi terhadap.
Yang akan didukung.
Ada juga karena sebab-sebab.
Ya, saya nggak tahu.
Ada juga yang.
Ada yang karena terintimidasi.
Ada yang kemudian.
Nah, saya nggak tahu.
Saya nggak mau berprasangka buruk.
Mungkin Pak Tuan Guru Bajang yang lebih.
Tapi itu pernyataan yang
Ya Bang Ferry ya.
Ya, karena pertama.
Dari sosial media.
Banyak yang kemudian kecewa juga itu.
Tetapi kalau kami.
Ya, dari Partai Gerindra.
Ya, itu merupakan hak pribadi.
Pak Tuan Guru Bajang.
Untuk kemudian punya preferensi.
Politik seperti itu.
Bang Ferry, sebenarnya.
Kalau tadi ada kata mengagetkan itu.
Apa yang membuat mengagetkan?
Apakah selama ini memang Tuan Guru Bajang
Sudah bersikap juga terus.
Misalnya mengkritisi atau berada di.
Apa namanya di seberang Pak Jokowi.
Ataukah bagaimana?
Dalam konteks 21.
Beberapa kebijakan dari.
Presiden Joko Widodo yang.
Kemudian misalkan soal.
Ormas, tahu saya.
Pak Tuan Guru Bajang salah satu.
Figur yang kemudian.
Dan terhadap pemerintah ya.
Pada saat 212 pun.
Posisi Pak Tuan Guru Bajang malah.
Dalam posisi berada dalam barisan.
Yang kemudian ikut.
Dalam demonstrasi.
Unjuk rasa 212 itu.
Jadi ukurannya ikut terlibat dalam 212 itu ya?
Tiba-tiba Tuan Guru Bajang.
Menyatakan bahwa Presiden Joko Widodo.

Dua periode.
Karena tidak sejalan dengan semangat.
Yang sekarang sedang muncul.
Di tengah masyarakat.
Tentang semangat ganti presiden.
Yang di dalam semangat ganti presiden itu.
Di dalamnya ada semangat tentang apa.
Ekonomi yang sekarang.
Akan dihadapi oleh.
Bangsa ini dan lain sebagainya.
Bang Ferry, tapi apakah benar
Apakah pernah sebenarnya?
Tuan Guru Bajang itu kemudian.
Seperti yang Anda sebutkan tadi.
Kalau memang pernah menyampaikan itu.
Kemudian paling tidak mendukung.
Tagar ganti presiden itu.
Atau misalnya tadi Anda sebutkan terlibat 212.
Sejauh apa keterlibatannya?
Baru ketika beralih mendukung.
Joko Widodo baru itu mengagetkan.
Nah, sebenarnya di mana letak mengagetkannya?
Kalau hanya sekedar ikut demo.
Kan agak berbeda.
Kalau menurut bayangan.
Tuan Guru Bajang posisinya tidak.
Di situ. Tapi saya tetap.
Sekali lagi menghormati.
Tuan Guru Bajang.
Mudah-mudahan itu datang dari keikhlasan.
Tuan Guru Bajang.
Bukan dari intimidasi.
Sebab-sebab yang lain. Karena kan kita juga tahu.
Tuan Guru Bajang juga kemarin.
Saya nggak tahu persis.
Kenapa tiba-tiba dipanggil KPK?
Apa kan masyarakat juga tahu itu.
Bagaimana Anda melihat dari
Partai Koalisi Golkar pendukung Pak Jokowi.
Dengan adanya pernyataan Tuan Guru Bajang.
Artinya kata katanya bukan mendukung ya.
Tetapi sebaiknya Presiden Jokowi menjabat dua periode.
Nah, Anda sendiri melihatnya seperti apa?
Apakah ikut kaget juga seperti Gerindra?
Karena mungkin mengasosiasikan.
Selama ini berada di.
Apa namanya, pihak seberang.
Pihak yang mengkritisi Pak Jokowi.
Ataukah selama ini TGB juga berada di tengah saja?
Tidak berada ke mana mana sebenarnya.
Figur yang sangat menarik ya.
Pertama, beliau adalah seorang gubernur.
Nusa Tenggara Barat.
Yang selama ini.
Dalam berbagai macam kegiatannya.
Telah menunjukkan prestasi yang luar biasa.
Dan apa yang menjadi.
Katakanlah begitu ya. Tuan Guru Bajang selalu menjadi.
Panutan bagi masyarakatnya.
Di dalam Pilpres 2004.
Kita tahu bahwa.
Salah satu kantong.
Dari kemenangan Pak Prabowo adalah di.
Pak Jokowi kalah di NTB ya?
Pak Jokowi kalah di NTB.
Jadi secara afiliasi politik.
Pak Tuan Guru Bajang.
Telah menunjukkan bahwa.
Memang beliau arah politiknya pada saat 2014 itu adalah di Pak Prabowo.
Itu salah satu indikasinya ya.
Salah satu indikasinya.
Jadi memang soal kedekatan politik.
Di luar Pak Jokowi saya kira.
Itu saya kira jelas sekali.
Nah, ketika beliau mengatakan bahwa ada.
Pernyataan seharusnya Pak Jokowi.
Itu menunjukkan bahwa adanya satu pengakuan politik.
Yang disampaikan oleh seorang.
Di mana secara tidak langsung.
Memang Pak Jokowi harus diteruskan kepemimpinannya.
Itu pengakuan keberhasilan juga di periode yang.
Menurut saya begitu.
Kalau saya baca di dalam berbagai macam wawancara.
Yang telah dilakukan oleh beliau.
Misalnya banyak sekali proyek proyek.
Yang dua periode.
Dan secara kebetulan juga istri.
Salah adiknya maju.
Sebagai wakil gubernur.
Dari seorang gubernur namanya.
Zulkifli Mansa dan menang.
Dalam pilkada yang kemarin.
Jadi betapa besar pengaruh beliau.
Selama dua periode beliau menjadi gubernur.
Beliau mengakui banyak saya kira.
Yang menjadi perhatian pemerintahan Jokowi.
Di Nusa Tenggara Barat.
Misalnya salah satunya adalah.
Tentang kawasan ekonomi khusus di Mandalika.
Itu tidak bisa berdiri sendiri.
Tidak bisa berdiri sendiri.
Keberhasilan pemimpin NTB.
Tetapi ini membutuhkan sokongan yang sangat kuat.
Dari pemerintah pusat.
Dan saya kira dalam beberapa kesempatan.
Pak Jokowi memiliki perhatian khusus terhadap.
Di.
Memang juga Pak Jokowi beberapa kali ya.
Nah, yang ingin saya katakan adalah.
Bahwa secara tidak langsung.
Apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Itu juga dirasakan oleh.
Tuan Guru Bajang.
Di dalam konteks pemerintahan Pak Jokowi ini.
Dan ini adalah.
Tidak ada perubahan sikap politik keberpihakannya.
Betul, dan saya kira banyak ya.
Dari para kalangan ulama sekalipun.
Yang pada awalnya.
Di dalam.
Yang lalu tidak mendukung Pak Jokowi.
Tetapi setelah melihat.
Bagaimana kinerja Pak Jokowi.
Lalu dia malah berbalik arah mendukung Pak Jokowi.
Oke, pengakuan kinerja terhadap Jokowi.
Diwujudkan dalam pernyataan tersebut.
Oke, baik. Analisis dari Mbak Wiwi seperti apa?
Apakah ini kemudian tanda-tanda
Pak Jokowi tidak hanya berhasil merangkul.
Apa namanya, beberapa pihak yang selama ini.
Mungkin berada di seberang beliau begitu.
Dan sekaligus juga berhasil merangkul wilayah-wilayah.
Di mana Pak Jokowi kalah.
Dalam Pilpres 2014 lalu begitu.
Ya, menurut saya menarik ya.
Ini periode dukung mendukung.
Jadi nggak usah kaget menurut saya.
Menjelang Agustus mbak ya.
Menjelang Agustus ya, oke.
Yang tadinya lawan menjadi kawan.
Yang tadinya kawan menjadi lawan.
Jadi di Indonesia itu tidak ada yang tidak mungkin.
Apalagi politiknya cair seperti ini dan sebagainya.
Tapi pertanyaan yang paling menarik adalah.
Mengapa gitu kan Pak Gubernur ini.
Nah, itu yang harus diketahui.
Jadi tidak sekedar.
Wah, ini mengagetkan tidak itu aja.
Jadi apa dibalik itu?
Nah, ini yang menarik menurut saya.
Jangan-jangan memang lama.
Pak TGB ini menunggu nunggu gitu ya.
Siapa yang akan meminang atau mengajak dan sebagainya.
Eh, ternyata gitu ya.
Pihak istana atau dari koalisi pendukung Pak Jokowi.
Yang sangat agresif gitu ya.
Mendekati dan sebagainya.
Termasuk Pak Jokowinya luar biasa.

Tuan Guru Bajang.
Termasuk bagaimana kunjungan kunjungan ke NTB dan sebagainya.
Karena itu mass political base nya bukan Pak Jokowi kan gitu.
Lah, Pak Jokowi punya atensi itu sejak 2017.
Ditontonkan secara kasat mata gitu ya.
Tidak hanya 2016, 2017 semakin gitu ya.
Nah, ini yang atensi ke Jawa Barat.
Atensi ke NTB itu luar biasa.
Jadi analisis dugaan Anda.
Dugaan analisis Anda terkait alasan kenapa Pak.

Menyatakan berarti dukungan mendukung Pak Jokowi untuk dua periode itu.
Lebih karena ingin diajak untuk ikut masuk bursa pilpres.
Karena dia sudah merasa sudah dua periode.
Kalau dua periode berarti dia harus naik kelas gitu kan.
Dari kepala daerah.
Masa iya terus menerus di NTB kan gitu.
Lah tunggu menunggu gitu.
Kok tidak
Ada ajakan sama sekali dari semuanya.
Termasuk dari Demokrat.
Termasuk dari partai partai yang katanya memang pendukung untuk 212 dan sebagainya.
Jadi itu yang lalu membuat apa ya.
Kemungkinan ada perubahan dukungan itu.
Nanti kita lanjutkan lagi analisis Mbak Wiwi ya.
Sebelumnya kita akan lihat dulu bagaimana reaksi masing masing dari partai politik.
Kalau kita baca dari Detikcom.
PBB menyatakan bahwa Tuan Guru Bajang dia pintar cari momen.
Nah itu apakah mungkin nyambung dengan analisis Mbak Wiwi begitu ya?
Lalu dari PAN mengaku heran.
Mengapa Tuan Guru Bajang mendukung Jokowi dua periode?
Tadi Gerindra sudah disampaikan oleh Bang Ferry.
Bahwa mengaku cukup mengagetkan ini.
Kemudian kalau Partai Demokrat sendiri.
Silakan itu pendapat secara pribadi.
Tetapi sikap Demokrat belum menentukan akan mendukung siapa.
Prime News akan segera kembali.
Terkait dengan dialog malam hari ini.
Tuan Guru Bajang mengaku mendukung Joko Widodo dua periode. Tahu. Baik, saya kembali ke Bang Ferry yang masih ada di sambungan telepon ya, Bang Ferry. Ini menarik sekali kalau tadi Anda sempat
Tapi tadi sudah dijawab oleh Bang Aceh.
Lebih kepada ini sebenarnya bentuk pengakuan dari Tuan Guru Bajang.
Atas keberhasilan kerja Pak Jokowi begitu sebagai presiden.
Sehingga kemudian malah berpikir.
Lebih baik didukung selama dua periode.
Bagaimana Anda melihat pendapat seperti ini?
Pertama, kalau pemerintahan ini ada beberapa kejadian.
Yang kelihatannya kemudian mendukung.
Tapi sebelumnya masyarakat juga tahu.
Ada peristiwa sebelumnya.
Satu soal Golkar dan P3.
Mas Aceh itu dulu pendukung Pak Prabowo Subianto.
Karena partainya diacak-acak oleh Menteri Hukum dan HAM.
Terjadi dualisme kepemimpinan.
Dan akhirnya mendukung Pak Jokowi. Dukung Pak Jokowi.
Kemudian ada Pak Haritanu.
Saya nggak tahu.
Terus kemudian tiba-tiba berbalik.
Kemudian mendukung Pak Jokowi.
Masyarakat nilainya itu merupakan peristiwa yang.
Tidak bisa dipisahkan.
Melatar belakangi kepindahan dukungan gitu ya?
Atau yang bersangkutan.
Menyampaikan bahwa dukungannya terhadap Pak Jokowi.
Merupakan dukungan yang didasarkan karena pertimbangan pertimbangannya.
Sebenarnya juga ada peristiwa sebelumnya yang ikut mempengaruhi.
Jadi motivasi, alasan mendasar seseorang atau kelompok atau apa pun.
Untuk memutuskan seperti yang disampaikan oleh Pak Tuan Guru Bajang.
Alasannya itu didasarkan apa?
Mudah-mudahan saya makanya menyampaikan.
Mudah-mudahan seperti yang Mas Aceh sampaikan.
Tapi kalau bukan.
Karena hal-hal yang bukan karena yang tadi seperti Pak Aceh sampaikan.

Pun juga tahu.
Tetapi sekali lagi.
Apa yang disampaikan oleh elit pimpinan agama.
Itu bisa jadi juga.
Kemudian bukan merupakan keputusan kolektif dari masa pendukungnya.
Pimpinan pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Belum tentu diikuti oleh pendukung atau anggota pengurus NU.
Tetapi masa NU.
Mendukungnya pasangan Anies Sandi.
Kira-kira saya mau menyampaikan seperti itu.
Bang Ferry ini sepertinya mau rapat ya Bang Ferry ya?
Nah, Bang Ferry tahan dulu ya.
Saya akan minta tanggapan dulu ke Bang Aceh.
Kalau tadi Bang Ferry sempat membuka ya.
Mengangkat lagi persoalan persoalan keberalihan.
KPK. Oh, itu Anda mau
Oke, baik, mungkin Bang Aceh bisa menjawabnya.
Diungkap Golkar, P3.
Pak TGB sendiri beberapa.
Waktu yang lalu diperiksa KPK, apakah ini
Saya tidak melihat.
Ini kan sebetulnya dugaannya Kang Ferry ya.
Ini cara membaca masyarakat.
Ya, tidak.
Bahwa ini cara membaca masyarakat ya.
Tetapi bahwa menghubung hubungkan.
Kasus, beberapa kasus.
Misalnya terhadap apa yang dialami oleh.
Tuan Guru Bajang. Saya kira juga.
Oleh karena itu menurut saya.
Tentu saya dari sejak awal selalu.
Berhusnudon terhadap setiap.
Orang begitu ya. Yang tahu persis.
Apa yang terjadi Pak TGB sendiri.
Sekarang kita dengarkan. Nah, kita.
Kita tentu berhusnudon terhadap apa.
Yang menjadi motivasi seorang Tuan Guru Bajang? Oh iya, Bagus, Nilson.
Yang saya maksud adalah Tuan.
Guru Bajang ini kan sebetulnya bukan orang.
Yang saya maksud bukan orang beliau ini adalah.
Sebelumnya adalah ketua umumnya adalah.
Sekarang ketua umumnya.
Adalah Tuan Guru Bajang.
Beliau adalah dokter.
Kalau tidak salah dokter tafsir.
Di Universitas Al Azhar Mesir.
Artinya maksudnya apa? Artinya kalau saya.
Memandangnya kalau soal.
Integritas beliau, saya sangat yakin.
Bahwa beliau adalah.
Orang yang sangat. Jadi ketika menyatakan.
Mengeluarkan pernyataan itu bukan karena intimidasi.
Bukan karena mencari momen. Ini.
Ya, dalam pandangan.
Saya beliau adalah seorang politisi.
Yang rasional ketika.
Momen politik di mana beliau.
Menjabat sebagai gubernur dua periode.
Di NTB tentu.
Sebagai orang yang ingin bahwa dirinya.
Buat bangsa dan umat.
Itu tidak boleh terhenti sampai menjadi.
Gubernur NTB. Begitu. Artinya mau masuk.
Bursa pilpres nih. Tentu.
Langkah-langkah politiknya kan juga harus.
Dihitung, dia harus rasional.
Pasca saya menjadi gubernur.
Tentu harus ada.
Ke atasnya begitu.
Nah, saya melihat bahwa peluang.
Itu untuk bisa.
Tetap berada di dalam konteks.
Percaturan politik nasional.
Melihat siapa yang punya.
Peluang yang besar untuk.
Menjadi presiden di.
Periode yang akan datang. Oke, sehingga dia akan.
Mendampinginya, mau akan mendampinginya.
Sehingga beliau berpikir bahwa.
Ternyata Pak Jokowi mungkin lebih punya.
Peluang dalam pandangan beliau.
Kalau saya sih yakin punya peluang.
Yang besar gitu ya. Untuk.
Menjadi presiden yang akan datang.
Nah, oleh karena itu maka.
Dengan secara sadar.
Dan saya kira tanpa paksaan, tanpa.
Intimidasi gitu. Diperiksa KPK.
Dipanggil KPK kemarin tidak menjadi soal ya?
Praduga asas tak bersalah, apalagi baru menjadi saksi.
Ya, beliau menyatakan mungkin.
Ya Pak Jokowi adalah seorang.

Untuk kemudian menjadi bagian dalam pemerintahan.
Ini ke depan begitu. Dan.
Pak Tuan Guru Bajang, berarti Anda setuju dengan apa yang dikatakan
PBB bahwa dia pintar.
mencari momen tuan guru bacang mencari momen saya kira pbb
Cerdas dalam hal ini. Oke.
Mencari momen begitu ya. Oke.
Mbak Wiwi akan menganalisisnya setelah jeda berikut.
Prime News akan segera kembali.
Diajak kita tadi.
Oleh Bang Ferry untuk melihat.
Seperti peristiwa peristiwa di balik.
Terjadinya perpindahan sebuah partai.
Ataupun seseorang mendukung.
Dalam hal dukung mendukung diungkap tadi.
Golkar, P3, Perindo.
Kemudian Tuan Guru Bajang sebelumnya.
Diperiksa oleh KPK sebagai
Saksi, apakah ini melatar belakang kepindahannya?
Mendukung Jokowi. Tapi tadi memang.
Sampai juga kita pada bahasan.
Ini lebih kepada soal.
Politik ya, seperti juga yang dikatakan oleh Mbak Wiwi.
Tadi artinya lebih kepada.
Ingin naik kelas ya setelah.
Dua periode menjadi.
Gubernur di NTB maka ingin berkiprah.
Di percaturan nasional. Tapi.
Kalau kita lihat ya tadi pendapat PBB.
Yang mengatakan dia pintar cari momen.
Bang Aceh tadi setuju. Kemudian.
PAN kan mengaku heran. Tapi kalau menarik kita lihat.
Demokrat itu silakan pendapat.
Secara pribadi sikap Demokrat belum menentukan.
Ke mana mana. Tapi kan kalau kita lihat.
Tuan Guru Bajang ini kan adalah Demokrat.
Begitu. Salah satu majelis.
Kalau salah satu di majelis tinggi di.
Demokrat begitu Mbak Wiwi. Bagaimana?
Apakah mungkin, mungkinkah?
Pernyataan yang disampaikan oleh Tuan Guru Bajang.
Mendukung Jokowi dua periode ini.
Mencerminkan sikap Demokrat.
Ataukah justru ini pesan pribadi?
TGB kepada Demokrat.
Iya, sebagai publik bisa ya.
Kita baca gitu kira-kira.
Ini ekspresi dari kekecewaan. Kekecewaan?
Ketidakpuasan dari seorang kader.
Kan elitnya gitu ya.
Bukan kader biasa, kader elit.
Yang tentu tadi itu dalam politik.
Gitu ya.
Ya, dalam politik itu kan tidak mungkin hanya duduk.
Sebagai itu. Selalu.
Akan naik, naik terus.
Dari mungkin sekedar.
Di DPD gitu.
Ingin pindah ke DPP.
Kenaikan-kenaikan yang itu harus.
Bagaimana melakukan satu.
Tidak hanya kaderisasi, tapi promosi.
Kader yang dilakukan secara transparan.
Dan akuntabel, bisa dipertanggungjawabkan.
Karena partai ini kan.
Sebenarnya adalah rumah demokrasi.
Nah, kalau itu dilakukan berarti kan.
Harus ada kontestasi di internal.
Jadi sebenarnya TGB kecewa kepada
Siapa? Pak SBY maksudnya? Jadi kan dia.
Kader dan elit gitu ya.
Tentu setelah selesai.
Sedang berpikir. Saya sudah sukses nih dua apa.
Dan membuat saat itu Pak Jokowi tidak menang.
Kalau kita melihat dari.
Seorang kader harusnya OB.
Ob taat ya dalam satu.
Flagship dalam satu institusi yang.
Disebut partai politik dalam.
Mestinya dia adalah orang partai.
Positioning Partai Demokrat itu di mana?
Kan dia untuk sementara ini adalah partai.
Partai penyeimbang menyongsong.
Akan menjadi penyeimbang ataukah.
Akan hadir sebagai katakan nanti.
Koalisi partai. Dia berkoalisi.
Lalu kadernya akan dipromosikan.
Itu kan tidak muncul.
Belum muncul, sedang digodok dan sebagainya.
Tapi mengapa Pak TGB ini?
Langsung melejit sendiri kan.
Itu pertanyaan yang besar.
Menurut saya jangan jangan.
Memang ada kekecewaan, ketidakpuasan.
Yang cukup tinggi gitu ya.
Terhadap Demokrat yang dia.
Menunggu gitu atau dia.
Tidak diakomodasi aspirasi.
Dan apanya tidak harus direkrut.
Namanya sudah sering disebut di bursa.
Percaturan calon presiden baik di.
Diwadahi lah gitu sebagai.
Saya ini kader yang bernilai.
Kader emas, tapi kok di partai.
Sendiri belum mendapat wadah yang.
Maksimal, begitu maksudnya begitu, Pak?
Bisa jadi dalam perspektif Pak.
TGB itu saya tidak dihitung ini.
Kontestasi di internal.
Kok kayaknya tidak ada ini.
Jangan-jangan saya akan tidak diakomodasi.
Oleh karena itu ya apa yang.
Diputuskan ini kan keluar dari.
Di luar Demokrat dia sangat.
Diakui surveinya juga.
Cukup menohok begitu, tapi kok di.
Internal seolah tidak pernah dinaikkan. Maksudnya.
Dimuncul-munculkan begitu ya? Paling tidak kan.
Dalam satu pertemuan dan sebagainya.
Itu kan diajak ngomong atau.
Ada keputusan menjelang pemilu.
Itu seperti apa. Jadi ada.
Merangkul gitu ya. Sehingga.
Dia juga sebagai.
Tentunya orang yang menjaga gawang Demokrat.
Sangat signifikan, sentral. Itu strategi.
Sekali. Lepas dari.
Mungkin ada isu isu.
Terlibat kasus hukum itu kan belum.
Ya. Tapi bagaimanapun juga.
Kalau ada keterpaksaan karena dia.
Tersangkut kasus hukum ini.
Menurut saya ya mencederai.
Mencederai kalau dukungan berpindah karena.
Hal itu ya, disandra atau diintimidasi.
Tapi sebaiknya.
Kalaupun gitu ya.
Kecewa dalam partai dan sebagainya.
Tidak bisa kan melesat sendiri sendiri.
Seperti itu. Jadi satu partai.
Politik yang betul betul profesional.
Gitu ya. Dan.
Melakukan katakan sistem kaderisasi.
Dan promosi kader secara bisa.
Dipertanggungjawabkan, tidak perlu ada.
Melesat melesat seperti ini. Karena bagaimanapun.
Juga sudah ada keterukuran.
Di dalam itu. Tapi kalau bicaranya konteks.
Tentang kemungkinan kekecewaan.
Cara membaca begitu ya, kekecewaan.
Seorang kader, dalam hal ini ada Tuan Guru Bajang.
Yang di luar diakui cukup.
Dinilai bisa dapat.
Menjadi lawan dari Pak Jokowi salah satunya kan.
Begitu ya, kemungkinan di luar begitu kan dianggap.
Tapi di dalam Demokrat sendiri kok sepertinya.
Pergerakan Demokrat ini.
Seperti ingin menjual nama AHY terus.
Begitu ya. Kalau kita lihat kan kemarin.
Lalu kemudian Anies AHY. Apakah
Ini korelatif tidak kira-kira? Misalnya marahnya.
Kok AHY doang yang dijual? Mungkin nggak seperti itu?
Lalu publik akan membaca seperti itu.
Karena kita memang.
Tidak tahu persisnya seperti apa.
Keadaan di internal partai.
Dari begitu lompatnya.
Tgb ini menunjukkan bahwa.
Memang betul betul ada aspirasi.
Kepentingan dari seorang elit.
Di Partai Demokrat ini yang.
Tidak terakomodasi. Sehingga.
Ketika betul adanya, kalaupun.
Akan mengusung yang diusung.
Ternyata Pak AHY.
Nah, ini yang menyebabkan.
Lalu kesimpulan itu ke sana.
Untuk sementara mengarah ke.
Mungkin nggak ini menjadi pukulan bagi Demokrat? Kita
Tidak bicara partai pendukung pemerintah atau.
Partai yang oposisi dulu ya, walaupun mereka.
Juga ada yang kaget, ada yang senang tadi Mas Bang Aceh.
Sepertinya terlihat senang ya.
Tapi bagi Demokrat sendiri ini sebuah.
Pukulan tidak kalau misalnya ada pernyataan seorang.
Kader yang dinilai sangat baik.
Atau kader yang berprestasi, tapi kemudian.
Ternyata tidak mendukung atau belum.
Mendukung langkah partainya, partainya masih belum menentukan.
Sekecil apa pun iyalah.
Tidak mungkin kita menutup mata bahwa.
Anggota keluarga kita istilahnya.
Kan, lalu lepas.
Seperti itu iyalah. Apalagi ini.
Dibaca publik lalu.
Tidak menguntungkan bagi Partai Demokrat.
Ini ada apa dengan Demokrat kan seperti itu.
Nah, ini yang harus seharusnya.
Menurut saya itu di.
Internal itu diselesaikan sehingga.
Sudah bisa diantisipasi.
Di internal itu siapa siapa.
Yang katakan kader kader.
Yang patut direkrut supaya tidak.
Ada kekecewaan-kekecewaan yang menghujam.
Seperti ini. Dan itu ya ini.
Taruhan bagi Partai Demokrat gitu ya.
Nanti dia akan kehilangan dukungan.
Paling tidak di NTB kan seperti itu.
Kalau betul pengaruhnya.
Pak Gubernur ini luar biasa ya.
Oke, Mbak, kajian soal dampak.
Pernyataan TGB mendukung.
Jokowi dua periode ini kita akan.
Lanjutkan setelah jeda berikut ini seperti apa.
Dampaknya bagi kubu oposisi, bagi
Kubu pendukung pemerintahan.
Dan juga bagi internal Demokrat sendiri apa yang.
Harus dilakukan Demokrat? Apakah ini akan
Bisa justru mengancam juga.
Elektabilitas Demokrat terutama di wilayah NTB.
Kami akan lanjutkan setelah jeda.
Kita masih berbincang tentang
Seorang tuan guru bajang.
Menyatakan akan mendukung Joko Widodo dua periode.
Kita simak kembali.
Pernyataan lebih lengkap dari Tuan Guru Bajang.
Yang lalu yang mendukung.
Agar Pak Jokowi itu.
Nggak cukup nih 5 tahun harus diteruskan.
Itu sebenarnya apa tuh wacana dibalik itu?
Itu saya pengalaman pribadi, Mas Vito.
Dalam periode pertama itu memang.
Baru meletakkan dasar-dasar.
Bisa berlangsung ketika saya diberikan.
Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Melalui kepercayaan masyarakat memimpin NTB dua periode.
Jadi Mas Vito kalau ke
NTB sekarang dengan dua ribu.
Memang sangat jauh bedanya.
Infrastruktur kita sudah rapi.
Maka kita bisa membangun.
Nilai tambah lebih besar untuk petani kita.
Karena logistik lebih mantap.
Kemudian pariwisata kita lebih nyaman juga.
Dan banyak hal-hal yang bisa dilakukan.
Nah, bagaimana membangun transformasi ini?
Meletakkan dasar yang kuat.
Untuk kasus saya itu NTB membutuhkan.
Konteks NTB dengan segala keterbatasannya.
Dengan penduduk sekitar 5,1 juta.
Nah, untuk Indonesia.
Menurut saya fair.
Kalau kita memberikan kesempatan.
Kepada pemimpin untuk melaksanakan.
Secara berkelanjutan di dalam dua periode.
TGB untuk 2019.
Jadi wapres atau?
Takdir Allah saja.
Kita jalani dengan baik.
Pilihan apa pun itu.
Kepentingan bangsa, kepentingan umat.
Dan akal sehat.
Tapi harus sama Pak Jokowi ya?
Saya melihat bahwa beliau harus diberi kesempatan.
Apa-apa yang sedang beliau kerjakan sekarang.
Harus menuntaskan ya, bahasanya harus.
Berarti ada kesan di situ memang harus dua periode.
Meskipun tadi merujuknya pengalaman pribadi.
Nggak cukup satu periode, begitu kan ya.
Untuk soal pembangunan. Tapi kita
Kemudian ada pernyataan dari seorang.
Tuan Guru Bajang yang selama ini ya.
Tadi indikasinya disampaikan oleh Bang Ferry juga.
Disampaikan oleh Bang Aceh indikasinya.
Calon lawan politik dari.
Seorang Joko Widodo sebagai petahana.
Tetapi kemudian malah menyatakan.
Mendukung dua periode.
Kita bicara dampak, Bang Ferry.
Apakah kemudian ini akan membawa dampak yang cukup besar?
Oposisi terutama dengan.
Tagar yang sering dijual 2019.
Ganti presiden atau seperti apa?
Ya, kalau dampak.
Yang pasti pilkada gubernur.
Di Nusa Tenggara Barat kemarin.
Yang terpilih adalah Pak.
Zulkifli Mansyah dari Partai Keadilan.
Ikut bergabung dalam koalisi.
Untuk Nusa Tenggara Barat.
Apakah kemudian ada.
Disampaikan oleh Pak Aceh bahwa.
Dalam kurun waktu.
Beberapa tahun belakangan ini.
Presiden Joko Widodo mengetahui persis.
Bahwa di Nusa Tenggara.
Di NTB. Dan oleh karena itu.
Menjadi salah satu.
Sendiri untuk mengkonsentrasikan.
Kegiatan pembangunannya itu.
Dilandasi oleh kegiatan.
Di NTB suaranya menang.
Jadi itu aja alasan Presiden.
Sering-sering ke NTB.
Segala macam dengan.
Apa yang disampaikan oleh.
Bu Siti Zuhro bahwa.
Di dalamnya terdapat semacam.
Pribadi Pak TGB sendiri.
Yang kemudian kalau dikaitkan dengan.
Masalah Pak TGB.
Di internal Partai Demokrat.
Ada kekecewaan Pak TGB.
Menyampaikan aspirasi yang
Berbeda dengan partainya.
Jadi menurut saya memang.
Yang lainnya yang tidak.
Mendasarkan Pak TGB.
Memberikan pernyataan itu.
Bukan karena Pak Jokowi.
Berprestasi dan lain sebagainya. Seperti.
Yang disampaikan oleh Pak Aceh tadi.
Juga tidak ada hubungannya.
Dengan segala hormat Pak TGB.
Adalah seorang hafiz, seorang
Kepala daerah yang berhasil dan segala macam.
Tapi orang yang jujur.
Dia bisa terjebak ke dalam.
Sebuah motif yang bersifat pribadi.
Kalau kemudian ambisi pribadinya.
Ini kemudian bertentangan.
Dengan kepentingan umat.
Yang sekarang banyak diwarnai.
Tadi yang saya sampaikan. Banyak.
Kekecewaan terhadap pemerintahan ini. Jadi.
Ya, ini yang akan dipertaruhkan adalah.
Pribadi Tuan Guru Bajang.
Oke, Gerindra memenangkan.
Gerindra memenangkan suara.
Di NTB ketika saat itu.
Berada di barisan.
Prabowo Subianto begitu ya.
Dengan hal seperti ini apakah kemudian ada
Kemungkinan atau kekhawatiran dari Gerindra.
NTB akan hilang dari.
Kalau insya Allah Partai Gerindra.
Berkoalisi dengan Partai Keadilan.
Sejahtera, Partai Amanat Nasional.
Dan yang lainnya itu.
Rasanya dengan kepala daerah yang sekarang.
Gubernur NTB yang baru terpilih.
Pak Zulkifli Mansyah ya.
Itu menurut saya ya mungkin tambah besar.
Itu yang dukung Pak Prabowo Subianto.
Jadi tidak berpengaruh ya maksudnya ya intinya ya.
Jadi dan itu pun artinya.
Bahwa semua proyek.
Oleh Pak Joko Widodo dengan dasar.
Bahwa NTB adalah tempat.
Kekalahannya di 2014 menjadi.
Tidak ada artinya.
Atau tidak ada korelasi dengan efek.
Elektoralnya beliau karena.
Ternyata di NTB pilkadanya.
Yang menang Pak Zulkifli.
Kemudian apalagi 2019 menurut saya.
Kalau insya Allah koalisi Partai.
Gerindra, PKS, dan PAN. Tetap.
Apalagi ditambah dengan.
Baik, terima kasih Bang Ferry Juliantono.
Atas waktunya pada malam hari ini melalui sambungan teleponnya.
Penutup Bang Aceh, bagaimana Anda melihat?
Apakah dampaknya ini akan
Sangat menguntungkan begitu bagi.
Tapi apakah juga akan menguntungkan?
Bagi partai-partai pendukung lain.
Ya, yang perlu saya tegaskan sekali lagi.
Seperti yang saya katakan di awal.
Bahwa dalam pilkada.
Yang menang adalah Pak Zulkifli Mansyah.
Dan adiknya TGB.
Oke. Ya, jadi saya kira.
Ini satu menunjukkan bahwa memang pengaruh.
Beliau dalam pilkada kemarin juga masih sangat kuat.
Jadi maksudnya di situ bukan hanya Pak Zulkifli Mansyah.
Tapi ada adik.
Pak Zulkifli Mansa kemarin juga menghadap.
Bersilaturahmi dengan ketua umum kami kok.
Pak Zulkifli Mansa, Pak.
Oh, jadi sudah bertemu ketua-ketua partai ini?
Sudah. Jadi kalau.
Apa yang terjadi terhadap pengaruhnya?
Jelas saya kira pasti akan ada pengaruhnya.
Karena bagaimanapun seorang TGB.
Sangat kuat menurut saya.
Secara nasional atau khusus perolehan suara?
Saya kira setidaknya.
Secara simbolik bahwa.
Seorang TGB bukan hanya seorang.
Tetapi beliau juga selama ini.
Kan dikenal sebagai seorang.
Gubernur muslim yang.
Sangat berhasil dan tentu.
Bisa menjadi role model bagi.
Jadi masih akan bisa membawa massa yang selama ini.
mendukung tgb akan beralih juga mendukung joko widodo
Dan yang lebih penting lagi juga tadi yang kita diskusikan.
Beliau berasal dari.
Partai Demokrat, walaupun Partai Demokrat.
Secara institusi mengatakan bahwa.
Dan apa yang dilakukan oleh Pak TGB.
Adalah soal pribadi beliau gitu.
Yang ingin saya titik tekankan.
Jika ada tokoh tokoh seperti
Pak TGB atau misalnya.
Siapa pun lah ya tokoh tokoh yang mendukung.
Gampang sekali untuk mengatakan bahwa.
Dia telah keluar dari perjuangan umat.
Emang selama ini Pak Jokowi tidak dekat.
Pak Jokowi itu dekat sekali dengan umat.
Dalam beberapa kesempatan beliau.
Beliau berkunjung ke.
Pesantren, berkunjung ke.
Madrasah dan lain sebagainya. Jadi.
Keumatan itu tidak hanya.
Menjadi milik pihak pihak.
Tertentu. Yang terpenting.
Kan sebetulnya adalah.
Kemakmuran dan kesejahteraan itulah.
Substansi dari kehidupan keumatan.
Yang kita tuju.
Garis bawahnya akan sangat juga bisa akan mendapatkan.
Dampak positif dukungan yang bertambah.
Menurut saya sangat.
Oke, baik Mbak Wiwi, bagaimana tanggapan Anda?
Tahapannya itu kan baru.
Agustus itu mengusung. Pemilunya nanti itu.

Tapi pernyataan ini sebulan sebelum usung mengusung itu.
Saya tidak ingin mengatakan itu.
Yang ingin saya katakan pengaruh kan tadi.
Pertanyaannya pengaruhnya yang digarisbawahi. Lah.
Sudah tidak menjadi gubernur.
Tahun ini juga sudah.
Serah terima. Di Indonesia.
Pengaruh itu kalau powerful.
Kalau dia duduk sebagai.
Katakan gubernur, presiden.
Maksudnya bisa mengerahkan. Iya.
Jadi menurut saya ini pemilu.
Bukan tahun ini, masih.
April. Jadi menurut saya.
Tapi di situ ada adik TGB bagaimana?
Sebagai wakilnya. Iya.
Kan wakil. Dia tergantung Pak Zulnya.
Siapa ya. Jadi menurut saya.
Ada sebagian yang ini.
Tapi tidak tunggal suara itu.
Mas Indra. Jadi suara itu.
Tidak akan tunggal mendukung semuanya.
Apa yang dikehendaki Pak TGB. Apalagi.
Ternyata mungkin dia keluar dari.
Partai Demokrat. Nah, itu.
Jadi tidak hanya tidak menjadi gubernur.
tapi ternyata sudah keluar jadi artinya dampak elektoralnya
Belum tentu kemudian signifikan untuk Pak Joko Widodo.
Moody ya, politik ini kan sangat moody.
Sangat moody secara politik itu.
Momennya apa. Lah dia.
Mengambil momen ini. Momen ini pas.
Untuk kepentingan karir politik. Saat ini, iya.
Bagi dirinya sendiri. Begitu.
Paling tidak dia sedang digadang-gadang.
Sedang diperhitungkan dan oke.
Buat dia karena pastilah.
Sudah sangat rapat gitu ya.
Barisannya luar biasa. Oke.
Sudah terbujuk, tapi bagaimana nasib
Di pemilu 2009.
Menurut saya ini yang juga masih.
Tidak bisa ditentukan sekarang.
Bukti keberhasilannya apakah
Nanti akan bisa membawa suara yang signifikan.
Atau tidak bagi Pak Jokowi ataukah menguntungkan.
Partai Demokrat sendiri atau.
Nanti menguntungkan pihak oposisi.
Yang lain begitu ya untuk menghadapi Pak Jokowi.
Kita lihatnya tentu pada bulan April ya.
Baik, kita bicara dinamika saja.
Nanti kita akan lihat lagi saat pencalonan.
Juga akan ada perkembangan dinamika terkait.
Dengan bursa pemilihan presiden.
2019. Terima kasih untuk.
Malam hari ini Mbak Wiwi, terima kasih banget.
Atas waktunya. Sama-sama. Dan rangkuman fokus bahasan.
Kami malam ini akan segera hadir. Tetaplah bersama.